Om kangen sama Mary Kate. Iya.
Makanya sekarang Om makan dulu ya.
Habis itu kita istirahat, ya.
Rasanya Om tidak kuat lagi.
Kayaknya Om pengen mati.
Hidup Om sia-sia.
Jawab aku, Ton.
Sebenarnya itu ada apa sih?
Ini nggak ada hubungannya sama kamu, Prita.
Jangan ganggu aku.
Kamu kok gitu sih?
Kamu.
Kalau kamu cuma nganggap aku pengganggu.
Maafin aku ya, Prit.
Ceritain semua itu ke aku, Ton.
Aku kan bisa bantu kamu.
Aku masih belum bisa cerita sama kamu.
Masalah ini cuma aku sendiri yang bisa nyelesain.
Tapi suatu saat nanti.
Aku pasti cerita sama kamu.
Artinya sih aku di sini.
Apa aku benar-benar gak ada artinya buat kamu?
Alva benar-benar lupa ingatan.
Dia benar-benar lupa siapa dirinya dan siapa aku.
Dia benar-benar menganggap dirinya aku dan aku adalah dia.
Aku harus gimana?
Sampai kapan akan terus begini?
Bang.
Mau cari informasi lagi ya, Neng?
Oh, enggak kok. Saya juga mau belanja.
Alhamdulillah, terima kasih Neng, Mas.
Pak, Pak.
Bapak tahu nggak, Pak, si Mary sekarang tuh tinggal di mana?
Mary anaknya Pak Fuad itu?
Waduh, Mas, maaf saya nggak tahu, Mas.
Ya, berarti kita harus cari informasi dari yang lainnya dong.
Yaudah Pak, makasih ya Pak ya.
Tapi tunggu nih.
Saya punya nomornya si Bina, pembantunya Pak Fuad dulu.
Memang dia nggak tahu, tapi keponakannya itu dia kerja di rumah Bu Farah.
Biar si Ina ini nanti teleponin keponakannya, kita cari tahu gimana, setuju nggak?
ya yaudah pak
Eh.
Ya.
ya yaudah pak
ya yaudah pak
Keponakannya udah pindah kerjanya nggak di situ lagi.
Iya, maaf ya Pak udah ngerepotin ya Pak.
Oh, enggak, enggak.
Kita permisi dulu ya.
Pak. Makasih ya, Pak.
Sama.
Beneran gak apa-apa nih kan kalau aku ikut?
Takut gila.
Kan kita juga sekarang mau nanya soal Merry sama Om Fuad.
Ah, ya, tapi yang ada ntar aku malah dimarahin lagi.
Terus kamu takut gitu?
Ya ampun, Terry.
Kamu kok kayak nggak tahu aja sih?
Aku tuh udah berkali-kali datang sini.
Sampai dimarahin, dimaki-maki.
Sampai dilemparin makanan segala gak kapok tuh.
Masa kamu aja yang baru pertama kali datang sini udah mundur?
Kalau misalnya mau ketemu sama Om Fuad.
Kita harus pakai masker dulu.
Aduh, buat apaan sih Kena?
Ya ampun, kata dokter Randy kita harus pakai masker.
Soalnya TBC-nya Om Fuad udah parah banget.
Jangan sampai nular dong.
Wah, ribet aja sih.
Gak bisa nafas tau.
Udah pakai aja.
Om Fuad, kita makan dulu ya.
Om pasti belum makan siang kan?
Abis itu baru kita istirahat.

kau masih ga ngeri
kau masih ga ngeri
kau masih ga ngeri
Ken.
Makanya sekarang Om makan dulu ya.
Habis itu kita istirahat, ya.
Rasanya Om tidak kuat lagi.
Kayaknya Om pengen mati.
Hidup Om sia-sia.
Makanya Om tuh harus makan yang banyak sekarang.
Supaya cepat sembuh.
kok pasang gak sembuh sembuh
Cuma mau ketemu sama Merry.
Yaudah, makanya sekarang Om makan ya.
nanti kalau misalkan om udah sembuh
Baru kita sama-sama cari Mary.
Lo makan dulu ya.
Ya udah pelan-pelan aja ya.
Om makan lagi ya.
Yaudah, sekarang Om istirahat aja dulu ya.
Yuk tiduran yuk.
Kita harus cari Mary, Kak.
Ken, mau cari di mana? Bapaknya aja sakit-sakitan kayak gitu.
Jangan keras-keras, bisik-bisik aja. Kasihan nanti Om Fuadnya denger loh.
Ya udah, tapi mau cari di mana? Kamu ada ide nggak?
Oh iya, tukang sayur langganan Om Fuad kan masih nyimpen nomor HP-nya pembantunya Om Fuad.
Ya udah kita tanya-tanya aja sama dia.
Yaudah, yaudah. Yaudah yuk.
Eh, tapi kita pamit dulu yuk. Biar nanti dia nggak kaget.
Yaudah, yuk.
Kamu di mana, Mary?
Papa kangen.
Jadi Papa nggak punya alamatnya?
Kalau alamatnya saya nggak punya, Neng, Mas.
Berapa, Pak? Berapa?